Kapal selam TNI Angkatan Laut dikabarkan hilang kontak di perairan Bali.
Keberadaannya belum diketahui.
Seperti dilansir Reuters, TNI Angkatan Laut sedang mengecek keberadaan salah satu kapal selamnya.
Kapal selam itu tidak melapor kembali usai latihan.
Juru bicara TNI Angkatan Laut menyatakan kapal selam itu sedang mengikuti latihan rudal di perairan Bali Utara.
Namun kapal selam itu tidak menyampaikan hasil latihannya.
Kapal selam yang tenggelam itu adalah KRI Nanggala 4.
KRI Nanggala 402 dibuat di Jerman tahun 1900.
Kapal itu bisa melaju dengan kecepatan 21,5 knots.
KRI Nanggala 402 bisa mengangkut hingga 34 penumpang.
Di Indonesia sendiri, KRI Nanggala 402 merupakan kapal selam kedua dalam jenis kapal selam kelas Cakra.
Kapal ini merupakan kapal kedua yang menyandang nama Nanggala dalam jajaran TNI Angkatan Laut.
KRI Nanggala termasuk dalam armada pemukul TNI Angkatan Laut.
Dan kita sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Iwan Hermawan di Banyuwangi, Jawa Timur.
Selamat sore Iwan, apa yang Anda bisa laporkan terkait hilang kontaknya ataupun tenggelamnya kapal selam TNI Angkatan Laut Nanggala 402, Iwan?
Ya baik, terima kasih Rifana.
Dan saat ini saya sedang berada di Banyuwangi, tidak jauh dari Pangkalan Angkatan Laut yang berada di Banyuwangi.
Dan betul memang ada kabar bahwa terjadi hilang kontak dari.
Kapal selam KRI Nenggala.
Informasi yang kami terima, walaupun ini belum informasi yang resmi dan bisa dikonfirmasikan kepada pihak TNI AL.
Dari informasi yang kami terima, yang saya dapat sampai sejauh ini adalah.
Kapal tersebut hilang sekitar 60 mil di utara Pulau Bali.
Dan kemudian kapal tersebut hilang kontak sekitar pukul 3 pagi.
Dan di kedalaman saat ini dikabarkan hilang kontak di kedalaman sekitar 700 meter.
Dan kedalaman 700 meter itu sendiri tentu memang bukan perkara mudah untuk melakukan upaya penyelamatan.
Karena dengan kedalaman 700 meter tentu harus menggunakan alat-alat seperti misalnya Anda.
Unmanned underwater vehicle atau kapal tanpa awak untuk melakukan penyelamatan.
Dan untuk melakukan penyelamatannya pun tentu sangat sulit.
Karena di kedalaman 700 meter tidak bisa manusia untuk hidup.
Dan untuk mengangkatnya pun akan sangat sulit.
Dan informasi yang kami terima juga bahwa Indonesia telah meminta pihak Singapura.
Untuk mengirim kapal penyelamat kapal selam yang mengalami kecelakaan.
Seperti kita tahu, Singapura memiliki kapal yang bernama MV Swift Rescue.
Itu yang digunakan adalah untuk.
Melakukan penyelamatan kapal selam.
Sejauh ini baru informasi itu saja yang kami dapatkan.
Dan memang KRI Nenggala sendiri tadinya direncanakan untuk melakukan latihan.
bersama dengan kapal kapal perang lainnya
Misalnya dengan KRI Kujang dan KRI Celurit.
Maksud kami dengan KRI KRI lainnya.
Di mana nantinya akan ada latihan penembakan rudal, penembakan torpedo, dan lain sebagainya.
Sebenarnya hari ini, hari esok itu akan dilakukan juga penyematan brevet kehormatan.
Hiu Kencana kepada Kapolri.
Namun pada hari ini semua agenda tersebut.
Dibatalkan dan ternyata memang karena ada musibah seperti ini.
Ya, Iwan, apakah Anda mendapatkan informasi ada berapa personil
Yang berada ataupun ikut dalam KRI Nanggala 402?
Sejauh ini di KRI Nenggala 402 di kapal selam yang dimiliki oleh Indonesia itu.
Rata-rata memiliki awak sekitar 40 sampai dengan 60 kapal.
Dan komandannya adalah Letkol Heri Oktavian.
Dan sampai saat ini belum dapat diketahui keberadaan mereka.
Kabar mereka dan seperti apa kondisi mereka, kita tentu berharap yang terbaik.
Karena memang pasalnya adalah kedalaman kapal selam itu dirancang.
Untuk kedalaman sekitar 250 meter.
Namun jika benar kapal selam itu tenggelam sampai dengan 700 meter, tentu kita
Tentu kita tidak bisa berharap banyak tentang dengan apa yang terjadi.
Namun kita tentu berdoa dan kita tetap berusaha untuk agar bisa menyelamatkan.
Para awak kapal selam.
karena yang terpenting adalah menyelamatkan awak kapal selam
Dibandingkan kapal selamnya itu sendiri, Rifana.
Oke, apakah proses pencarian masih terus dilakukan?
Selain meminta bantuan dari Singapura,
Apakah pemerintah Indonesia juga meminta bantuan dari negara-negara lain, Iwan? Sejauh ini yang kami
Informasi yang kami ketahui adalah kita baru meminta bantuan.
Dari pihak Singapura.
Namun untuk dari negara lain kami belum mendapatkan informasinya.
Dan proses pencarian memang sudah masih dilakukan.
Tadi pagi KRI Soeharto, KRI kapal rumah sakit sudah berangkat.
Ke lokasi kejadian.
Tapi kami mendengar kabar bahwa pada sore ini KRI Suharto.
Sudah merapat lagi ke Banyuwangi.
Tapi kami belum mendapatkan informasi apakah.
Mereka sudah menemukan lokasi kapal selamnya.
Ataukah sudah ada melakukan upaya penyelamatan.
Karena sekitar 60 mil utara Bali itu memang jarak yang cukup jauh.
Jadi kami sendiri belum bisa mendapatkan informasi.
Dan dari pihak TNI Angkatan Laut sendiri.
Belum melakukan konferensi pers.
Atau memberikan keterangan apa pun terkait dengan kejadian ini.
Kepala Staf TNI Angkatan Laut sendiri sebenarnya saat ini.
Sedang berada di Banyuwangi.
Namun sampai saat ini kami masih belum bisa memintai keterangan.
Dari pihak TNI Angkatan Laut maupun dari pihak.
Kepala Staf Angkatan Laut. Rifana.
Apakah selama ini pernah terjadi sebelumnya?
Kejadian yang sama dengan apa yang dialami oleh KRI Nanggala 402.
Pada saat mengikuti latihan torpedo.
Kemudian hilang kontak begitu, Iwan?
Mungkin Anda bisa menceritakan flashback.
Sejauh informasi yang kami dapatkan.
Memang belum pernah terjadi insiden yang terkait dengan kapal selam.
Insiden itu misalnya tenggelam atau hilang kontak.
Tapi memang pernah ada kejadian bahwa kapal selam.
Ketika sedang melakukan.
Latihan rescue kemudian menimbulkan korban.
Salah satu awaknya meninggal dunia.
Ketika misalnya melakukan latihan.
Bagaimana cara menyelamatkan.
Awak kapal selam yang tenggelam begitu.
Dan kemudian ada kejadian dan itu pernah terjadi.
Sekitar hampir 10 tahun yang lalu.
Itu pernah terjadi seperti itu.
Tapi dengan kejadian seperti misalnya kapal selam yang tenggelam.
Itu tidak pernah diketahui secara pasti gitu.
Dan memang sejauh ini kapal selam Indonesia sendiri.
Memang awalnya hanya dua.
Dan sekarang bertambah menjadi tiga.
Dan jumlahnya pun masih sama.
Artinya memang tidak pernah ada kejadian.
Kapal selam hilang kontak atau tenggelam.
Ini berbeda dengan misalnya dengan kapal-kapal patroli.
Misalnya atau kapal-kapal patroli yang kecil-kecil begitu.
Ketika misalnya hilang kontak.
Tentu kita tidak bisa mendeteksi, mengetahui.
Karena memang jumlahnya banyak.
Jadi kalau hilang satu.
Kita mungkin tidak mengetahuinya bahwa.
Telah terjadi hilang kontak dengan kapal tersebut.
Tapi dengan kapal selam kami bisa pastikan.
Bahwa memang tidak pernah terjadi bahwa kapal selam itu.
Pernah terjadi hilang kontak atau tenggelam.
Iwan, apakah Anda mengetahui kondisi
Apakah dalam kondisi yang masih sangat bagus?
Atau bagaimana, Iwan?
KRI Nenggala sendiri memang buatan.
Usianya sudah cukup tua, yaitu dia beroperasi.
sudah mulai sekitar tahun seribu sembilan ratus delapan puluh dua
Dan sudah bolak-balik mengalami.
Upgrade ataupun mengalami.
Menjalani pemeliharaan tingkat berat.
KRI Nenggala pernah dibawa.
ke korea selatan sekitar tahun dua ribu sembilan
Ketika itu untuk melakukan upgrade.
Dan juga dilakukan.
pemeliharaan tingkat berat
dan memang untuk kapal selam sendiri
Memang dilakukan pemeliharaan dekat berat.
Sekitar 2 tahun, 3 tahun, dan 5 tahun sekali.
Untuk KRI Nenggala karena memang usianya.
Yang sudah cukup tua.
Akan terus di-upgrade dan kemudian dilakukan.
Pembongkaran, kemudian juga di.
Diperbaiki begitu semua sistemnya.
Tapi memang kapal selam ini.
Memang usianya sudah cukup tua.
Tapi jika kita bicara apakah kapal selam ini
Layak layar karena sesungguhnya.
Ketika awal berangkat.
Tentunya sudah dipastikan bahwa.
Kapal selam ini sebenarnya.
Layak layar karena apalagi ini pun.
Akan dilibatkan dengan latihan perang.
Dengan membawa torpedo sungguhan gitu.
Torpedo dengan amunisi yang
Bisa menghancurkan kapal. Artinya.
Sebenarnya ketika terjadi.
Ketika diperintahkan untuk berlayar.
Seharusnya KRI Nenggala ini.
Dalam keadaan laik layar dan.
Laik untuk berperang begitu, Rifana.
Ya, terima kasih koresponden CNN Indonesia.
Selamat bertugas kembali.